Cuaca ekstrim melanda sejumlah kawasan di Jawa Barat dalam sepekan terakhir. Di Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung, diselimuti kabut tebal setiap pagi.
Selain suhu udara yang semakin dingin, cuaca ekstrim merusak ratusan hektar perkebunan teh di kawasan tersebut.
Kawasan Kertasari, Kabupaten Bandung diselimuti kabut tebal pada Minggu pagi 8 Juli. Kondisi seperti ini terjadi setiap pagi selama sepekan terakhir. Cuaca ekstrim ini sempat menimbulkan embun es di seluruh area perkebunan. Suhu di kawasan ini turun hingga 9 derajat Celcius. Akibatnya, pucuk daun teh di ratusan hektar perkebunan sempat beku hingga daun mengering dan berwarna coklat kehitaman. Hasilnya, kualitas pucuk teh yang dipetik setelah dilanda frost atau embun beku menjadi menurun. Namun, menurut salah satu pemetik teh, tanaman teh akan kembali membaik setelah pucuk yang rusak dipetik. Kalau dipanen ya bisa aja, cuman ya untuk menghabiskan itu sisa-sisanya aja gitu, untuk merangsang pertumbuhan ke depannya gitu. Tapi mungkin kualitasnya, Pak? Ya kalau kualitas ya otomatis ya Menurun. menurun ya, Pak? Selain di Kabupaten Bandung, suhu dingin dirasakan warga kota Bandung dalam beberapa hari terakhir.
Menurut BMKG kelas 1 Bandung, keadaan seperti ini cukup wajar karena akan masuk musim kemarau.
Selain tidak adanya penggumpalan awan yang menahan suhu panas matahari dan angin pasat tenggara dari Australia, ada faktor lain yang menyebabkan cuaca dingin.
Minggu ini di wilayah Bandung dan sekitarnya ini memang angin relatif kencang, maksimum sekitar 35 km per jam.
Hal ini dipengaruhi oleh adanya.
Dampak dari badai tropis Maria di sekitar Filipina yang menyebabkan peningkatan kecepatan angin.
Tapi ini saat ini sudah mulai berkurang.
Menurut pihak BMKG, suhu dingin akan berangsur hilang dalam beberapa hari mendatang.
Ya, suhu ekstrim juga terjadi di dataran tinggi Dieng, Jawa Tengah.
Jadi beberapa waktu lalu ada foto begitu ya, rumput-rumput di sana tuh beku karena suhu tersebut.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Dieng, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ya, Roby, ini saya bisa membayangkan awalnya bahwa suhu di sana akan sangat dingin sekali.
Tetapi melihat Anda tidak menggunakan baju hangat, sepertinya cuaca tidak lagi dingin begitu ya di sana.
Ya, good morning Daniar dan Prabu.
Memang jika siang hari seperti ini, kondisi cuaca suhu ini cukup relatif bersahabat antara 20 sampai 21 derajat.
Itu pada saat normal.
Dan pada saat malam hari.
Ini suhunya mencapai 6 sampai 10 derajat dan bahkan beberapa waktu lalu yang sempat viral itu suhunya mencapai minus 4 derajat.
Dan ini membuat kondisi di kawasan dataran tinggi Dieng ini dipenuhi embun es gitu.
Dan tentunya kondisi embun es ini mengakibatkan kerusakan terhadap tanaman pertanian milik warga.
Yang mungkin bisa Anda lihat di belakang saya, tanaman kentang ini kondisinya daunnya menghitam.
Karena mereka terkena bun es atau yang warga masyarakat Dieng ini menyebutnya bun upas.
Karena dapat mematikan tanaman yang sudah terkena embun es ini, mereka akan menghitam daunnya dan sudah tidak bisa tumbuh secara maksimal.
Para petani mereka mengalami kerugian tentunya terkait dengan adanya kondisi cuaca ekstrim ini.
Misalnya dalam beberapa petani yang menggarap 20 meter persegi gitu yang modal sampai 3 juta itu sudah tidak bisa kembali karena pertumbuhannya sudah itu.
Tapi beberapa petani masih melakukan upaya antisipasi saat ini dengan memaksimalkan air, yaitu menyemprot tanaman agar pada saat pagi, karena puncak suhu dingin itu di pagi hari.
Dan di pagi hari itu ketika dibarengi dengan disemprot air sehingga mereka daun-daun ini tidak terkena.
Es ini dan itu yang hanya bisa dilakukan oleh para petani.
Dan ini merupakan awal, baru awal. Nantinya ini pada bulan Juli, Agustus, puncaknya di bulan September, maka suhunya akan semakin dingin, mungkin bisa minus 5 dan seterusnya.
Dan ini tentunya mesti diwaspadai khususnya oleh para petani. Sudah tahu siklusnya setiap tahun itu mestinya pada bulan-bulan Juli, Agustus, September ini tidak kemudian melakukan.

Karena bumi saat ini sedang berada di titik terjauh dari matahari. Ternyata salah, bukan itu.
Tapi lebih kepada sedikitnya uap air yang ada di atmosfer kita. Jadi kalau Anda melihat siang hari langit jarang awan, itu dia yang menyebabkan suhu kita menjadi rendah sekali saat.
Ini juga bagian dari efek kaca terbatas ya yang juga sekarang sudah semakin nampak, pemirsa, dampaknya bagi bumi kita.